Capitol Amerika Serikat yang menyebabkan 4 orang tewas. Demokrasi di Amerika ini tercoreng setelah pendukung Donald Trump menyerbu dan juga merusak gedung Capitol sebagai bentuk penolakan terhadap pengukuhan kemenangan Joe Biden di Pilpres Amerika Serikat 2020. Untuk membahasnya, kita sudah terhubung dengan Evan Laksmana, peneliti CSIS. Selamat malam, Pak Evan, apa kabar? Baik, Mbak, selamat malam. Ya, Pak, Capitol Hill ini diserbu pendukung Trump yang menolak
Pengukuhan Joe Biden.
Pertama kali ini Capitol Hill diserbu.
Sejak invasi Inggris tahun 1814 silam.
Bagaimana tanggapan Anda? Apa yang sebenarnya terjadi ini?
Ya, saya rasa ini ada dua hal.
Yang pertama memang kita sudah lihat tren di bawah Trump.
Selama 4 tahun terakhir ini.
Bahwa memang beliau nggak takut untuk mengorbankan kepentingan nasionalnya.
demi kepentingan pribadinya.
Yang kedua, memang saya rasa ini agak desperate gitu ya.
Karena dia.
Mencoba segala macam cara untuk menghalang-halangi.
Dan menghambat proses sertifikasi kemenangan pemilu.
Jadi memang ini sebagai last desperate move gitu dari Trump.
Tapi of course konsekuensinya sangat luar biasa.
Dan bahkan ini mungkin akan selamanya mencoreng sejarah demokrasi Amerika.
Pergerakan atau perlakuan yang seperti putus asa begitu ya.
Mengingat Donald Trump ini berulang kali begitu.
Mengajukan komplain atau file.
Apa namanya, tuntutan begitu.
Apakah ini akan menjadi langkah terakhir?
Mengingat sudah disahkan juga begitu sama Kongres.
Bahwa Joe Biden memenangkan Pilpres Amerika.
Apakah ini akan menjadi langkah terakhir Trump, serangan ini?
Atau apakah nanti akan ada serangan serangan lain?
Dalam tanda kutip begitu.
Langkah terakhir dalam konteks pemilihan presiden.
Saya rasa ya, bahwa nggak ada lagi kesempatan.
Untuk hasil pemilu diputar balik.
Tapi saya rasa ini bukan akhir dari karir.
Saya rasa Trump masih akan menjadi kingmaker yang serius.
Di politik Amerika.
Untuk bahkan mungkin 5 sampai 6 tahun ke depan.
Jadi saya rasa situasi politik domestik Amerika.
Belum akan bebas dari Trump.
Untuk waktu dekat ini.
Oke, nah terkait situasi politik ini,
Para pejabat Gedung Putih ini seperti penasehat keamanan nasional.
Robert O'Brien ini merupakan orang Donald Trump.
Dari Partai Republik juga.
Dan ada Wakil Penasehat Keamanan Nasional.
Matt Pottinger ini menyatakan akan mengundurkan diri.
Bahkan wakil presidennya sendiri, Mike Pence, juga mengecam.
Terkait hal itu, Jaksa Agung Distrik Columbia.
Mengajukan amandemen ke-25 untuk mencopot Trump.
Mengingat waktunya sudah semakin sempit.
Begitu dengan pelantikan.
Apa memungkinkan untuk dilakukan?
Pak? Saya rasa memang kalau kita mengikuti
Konstitusi Amerika memang hanya ada.
Dua kemungkinan untuk.
Impeachment akan memakan waktu.
Kalau memakai the 21st Amendment.
Cukup butuh minimal.
Step pertamanya adalah.
Vote dari kabinet Trump sendiri.
Lalu nanti Trump boleh mengkontes.
Tapi nanti harus di vote lagi oleh.
House dan Congress itu cukup untuk.
Meremove Trump dari power dan Pence yang take over.
Sampai tanggal 20 Januari nanti.
Itu mungkin satu option.
Tapi saat ini memang.
Belum ada yang secara eksplisit.
Bilang bahwa semua vote-nya untuk.
Remove Trump dari kabinet maupun di.
House atau Senate.
Mereka sudah secure. Jadi saya rasa.
Opsi-opsi ini memang sedang dibahas.
Tapi belum yakin apakah akan diambil.
Respons yang tidak terkoordinir baik.
Dalam penanganan COVID-19.
Perekonomian cenderung tidak stabil.
Rasisme ini membuat Amerika semakin terpolarisasi.
Dan sekarang kerusuhan ini di Capitol Hill.
Apakah ini menunjukkan bahwa
Hegemoni Amerika Serikat mulai melemah.
Saya rasa memang kalau kita lihat.
Tren jangka panjangnya sebetulnya sejak.
sembilan sebelas sejak perang di iraq
Dan Afghanistan, tren itu sudah mulai.
Terlihat memang ini puncaknya.
Karena untuk pertama kalinya.
Seperti yang tadi dibilang.
Multi-sectoral crisis dari.
Diserang oleh sitting president.
Bukan diserang dari luar.
Bukan diserang oleh musuh negara lain.
Tapi dihancurkan dari dalam sendiri.
Kalau ada semacam tanggal.
Unipolarity atau global hegemony US.
Saya rasa hari ini tanggal yang pas.
Hari ini tanggalnya ya.
Baik, terima kasih.
Evan Laksmana, peneliti CSIS.
Sudah bergabung hari ini bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected. Selamat malam.